Rekonstruksi ulang ini dilakukan untuk mematahkan kesaksian sejumlah saksi ahli terkait sifat racun sianida.
Informasinya sekaligus menutup CNN Indonesia Prime hari ini.
Saya Alvito Dinova Gintings. Terima kasih dan sampai jumpa.
Seiring berjalannya sidang kopi bersianida dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso,
Tim forensik Mabes Polri dibantu dengan ahli farmasi merekonstruksi pengaruh sianida yang dimasukkan ke dalam gelas kopi dingin.
Forensik menyediakan dua gelas kopi yang sama-sama berisi kopi dingin.
Kemudian, salah satu gelas dimasukkan bubuk sianida.
Saat diaduk, warna kopi bersianida berubah warna menjadi kekuningan.
Dalam rekonstruksi ini, forensik membuktikan jika kopi yang telah dilarutkan dengan sianida tidak berdampak apa pun pada orang-orang di sekelilingnya.
Bahkan dengan jarak yang cukup dekat.
temuan ini sekaligus membuat saya berpikir
Membantah keterangan ahli yang dihadirkan terdakwa pada sidang Jessica ke-23 kemarin.
Menurut pakar yang dihadirkan, kopi sianida bisa membuat orang-orang di sekelilingnya pusing dan bisa meninggal dunia karena mencium baunya.
Jarak 500 meter. Itu pembodohan masyarakat itu. Ya, oke. Ada bau? Ada. Susah. Ada. Jadi Susah kita. Saya tidak mencium bau apa.
Jadi susah sekali dengan konsentrasi yang sangat tinggi untuk.
Jadi itu bedanya.
Kalau dalam gas sianida yang mudah tercium,
Jadi saya nyoba dengan air panas, sekarang tidak boleh dicoba karena berbahaya buat kita semua.
Dari hasil rekonstruksi tersebut, Puslabfor Mabes Polri berkeyakinan.
Bahwa Mirna tewas akibat minuman bersianida yang diduga diberikan oleh terdakwa Jessica.
Mahardika Prakasa Satya, Jakarta.